Biar aku bawain.
pak kenapa berhenti pak
saya denger tadi
mana mungkin pak guntur
Bila seorang hamba telah mati, maka seluruh amalannya terputus. Termasuk di antaranya nggak.
Bisa lagi nangis secara zahir. Kalaupun memang ada seorang hamba karena kedurhakaannya dia
Mendapatkan deraan yang menyakitkan setelah kematiannya, tangisannya nggak akan kita bisa.
Dengar dengan telinga zahir kita. Benar, Pak Ustadz. Saya dengar dari tadi ini mayat nangis melulu.
Tuh kan, benar Pak Ustadz.
Ustadz, saya juga mendengarnya, Pak Ustadz. Sepertinya suaranya dari dalam keranda, Pak Ustadz.
Ah, nggak ada Pak Guntur, Pak Iwan. Warga semua, saya nggak dengar apa-apa. Udahlah Pak, diangkat lagi aja Pak.
Jelas banget nih saya dengar. Anggota keluarga, maaf yang perempuan. Siapa? Mbak Nilam, minta tolong dong.
Dicek. Takut ada yang kelupaan apa? Apa jangan-jangan ini mati suri? Mbak Nila, maaf, minta tolong.
Pak Ustadz. Mbak Retno benar-benar udah meninggal, Pak Ustadz. Nafasnya udah nggak ada. Kayaknya Mbak Retno sedih deh.

Tapi sepertinya saya sudah tidak mendengar suara tangisan lagi.
Bapak-bapak, kita angkat lagi kerandanya. Maaf, minta tolong.
Pak, Bapak kenapa naik, Pak?
Tugasnya belum selesai, Pak. Diadanin dulu, Pak.
Maaf Pak Ustadz, saya dengar tadi jenazahnya nangis.
Ini hikmah buat kita warga-warga. Kullu ain bakat yaumal qiyamah.
Khasyatillah. Semua mata nanti kelak di penghujung hayat.
Nanti kelak di alam kubur, nanti kelak di akhirat.
Semua akan menangis, menyusurkan air mata.
Bahkan begitu derasnya, bahkan sampai berubah menjadi air mata darah.
Kecuali mata yang di dunianya menangis karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala.
Apa yang kita saksikan harus jadi pelajaran.
Pak Guntur. Tapi menurut hemat saya untuk kejadian ini,
Terlalu lama buat kita semua dan terlalu lama juga buat jenazah.
ketika kita menangis kita akan menangis
Gimana caranya Pak Guntur agar mamanya almarhumah bersedia datang ke sini?
Tapi ibunya sendiri tidak mau datang, Pak Ustadz.
Sebenarnya semua ini atas kesalahan istri saya sendiri.
Sewaktu beliau masih hidup, beliau pernah berkata kepada ibunya sendiri.
Kalau sampai aku mati, ibu tidak boleh menengok jenazahku di kuburan.
Makasih banyak ya, Mas.
Kalau Nilam ada rezeki, Nilam pasti bakal ganti kok.
Nggak usah, Nilam. Anggap aja itu bantuan dari Mas.
Kamu dan keluargamu kan juga warga.
Juga.
Aku kan udah pernah bilang.
Dulu kalau cari cowok itu yang benar.
Kalau bisa yang kaya sekalian, biar nggak nyusahin kita.
Nila, kamu jangan dengerin omongan Retno ya.
Iya Mas, kalau gitu Nilam permisi ya.
Untung aja ya kamu punya kakak ipar yang lurah. Baik lagi.
Kalau mau pinjem uang jangan ke kita lagi ya.
Karena kita ini masih banyak banget kebutuhan yang lebih penting dari ini.
Retno, kamu gimana sih? Ngapain kamu ngomong kayak begitu? Dia itu kan adik kamu.
Ya biarin dong, Mas. Justru dia adik kandung aku.
Makanya aku pengen didik dia jadi perempuan yang mandiri.
Udah kalau gitu Nilam permisi ya.
Udah, aku juga mau pergi nih, udah terlambat.
Ya udah sayang, hati-hati ya.
Pecel, pecel. Pak, Bu, pecelnya.
Nak Guntur, ya Allah, Ibu bangga sama Nak Guntur.
Walaupun jabatannya tinggi, Nak Guntur tetap sopan sama ibu.
Ibu, saya ini kan mantu ibu, berarti saya juga anak ibu.
Ibu kayaknya nggak perlu lagi jualan keliling kampung.
Mending sekarang ibu tinggal sama saya dan sama Retno.
Ya, karena usia ibu kan udah nggak muda lagi.
Ah, nggak apa-apa kok, Nak. Ibu masih kuat jualan keliling.
Ibu kayak begitu sih? Nanti apa kata orang-orang kampung?
Tuh lihat tuh mertuanya Pak Lurah. Masa dibiarin aja dagang keliling kampung.
Muka saya mau taruh di mana, Ibu?
Iya, Nak, terima kasih banyak.
Cuma ibu kalau diam diri di rumah malah tambah nggak enak.
Badannya malah tambah pegal-pegal. Gak.
Pokoknya sekarang ibu nggak boleh nolak.
Mulai hari ini, Ibu akan tinggal sama saya dan Retno di rumah saya, ya.
Biar aku bawain.
saudara kalau dapur di rumah ibu nggak bisa tahan selama ini ya